Sudah 2 tahun ini, Siti Halkiah mendaftar haji khusus.
Karena harus mengantre 5 tahun lagi, ia memilih penyelenggara haji lain.
Gayung pun bersambut, kawan suaminya mengajak mereka berdua berangkat ke Tanah Suci.
Saat mendaftar, ibu satu anak ini mendapat informasi hotel transit.
Mulanya ia awam dengan makna transit itu.
Ditambah posisinya pun jauh dari Masjidil Haram.
Namun kesan itu hilang setelah hampir sepekan bersama jemaah.
Siti Halkiah pun antusias dengan konsep hotel transit ini.
Kalau yang di Medina itu kan memang kita hotel ya.
Kalau di apartemen ini kan kita skupnya lebih kecil.
Jadi memang pasti ketemu gitu loh pas jam makan apa gitu.
Kalau di Madinah itu masih jam makan karena banyak juga sama orang-orang lain.
Jadi nggak terlalu terlalu dekat.
Kalau ini saya bilang sih bagus konsepnya untuk mendekatkan sama yang lain gitu ya.
Tak hanya Siti, beberapa penyelenggara haji khusus.
Pun sempat mempertanyakan pemilihan hotel transit.
Saya adalah orang yang dulu mencibir adanya kok ditempatkan di transit.
Tapi ketika kami sadarin betul.
Dan kita coba saat itu jamaah kita tarik ke Transit.
Merasa kenyamanan dan kenikmatannya.
Penyelenggaraan hotel transit ini dimulai sejak tahun 2008 lalu.
Tak hanya untuk saling mengenal dan memperdalam agama.
Transit juga menghemat biaya penyelenggaraan haji khusus.
bahwa saya rasanya tidak ridho

bahwa saya rasanya tidak ridho jemaah harus mengeluarkan hal hal yang berbeda dan berbeda dengan hal hal yang lain

yang terlalu mahal
Kan lebih baik itu ditasarufkan, dibelanjakan, diberikan secara sosial atau apa pun lainnya.
Dengan sistem transit ini,
Jemaah haji dikondisikan bisa mempersiapkan diri lebih baik dan prima.
Jangan sampai penantian wukuf sekian tahun gagal.
Hanya karena hal-hal sepele ataupun sikap individualistis.
Mufti Akbar, Mekah.